Jakarta menyimpan sejuta kisah dari bahagia hingga air mata menghiasi ibu kota.
Jakarta yang tak pernah tidur mewujudkan banyak mimpi.
Setiap sudutnya adalah nadi yang selalu menciptakan peluang.
Gedung pencakar langit tumbuh dengan pesatnya menjadi pusat perputaran ekonomi Indonesia.
Jakarta yang sibuk terus berbenah diri di usianya yang kian bertambah.
Tahun tetap menjadikan Jakarta kota yang memikat.
Selamat ulang tahun Kota.
Jakarta, jadilah karya untuk Nusantara.